Saudara, penetapan pemenang Pilpres tak langsung diterima oleh pasangan Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Kedua paslon kompak mengajukan gugatan hasil pemilu 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Rabu, 20 Maret lalu, KPU mengumumkan hasil rekapitulasi Pilpres 2024.
Hasilnya, pasangan Prabowo Gibran mendulang 96.214.691 suara.
Paling tinggi dibandingkan dengan pasangan Anies Muhaimin dan pasangan Ganjar Mahfud.
Tak perlu menunggu waktu lama, pasangan Anies Muhaimin langsung mengajukan gugatan Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Anies bilang gugatan diajukan karena ada masalah dari hasil sehingga harus dikoreksi.
Bahwa apa yang kita alami, kita saksikan.
Dan disaksikan oleh begitu banyak media pun menyaksikan, publik pun menyaksikan.
Dari mulai aspek kebijakan, kebijakan nih, aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.
Tim Hukum Nasional Timnas Amin menyebut ada sejumlah pelanggaran yang dilakukan salah satu paslon.
Bahkan, Timnas Amin menargetkan paslon yang diduga melakukan pelanggaran itu didiskualifikasi.
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002.
Gugatan ke Mahkamah Konstitusi juga dilakukan pasangan Ganjar Mahfud.
Ganjar bilang pihaknya memiliki banyak bukti adanya pelanggaran selama Pilpres berlangsung.
Ganjar menegaskan hal ini dilakukan agar demokrasi di Indonesia menjadi lebih baik.
Pengumuman tadi malam, tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum untuk kita segera mendaftarkan.
Apakah besok atau Sabtu, untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Yang kami persiapkan untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Sementara itu, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto bilang,
Parpol koalisi pengusung Ganjar Mahfud memastikan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Meski KPU telah mengumumkan pemenang Pilpres, Hasto menegaskan proses Pilpres belum usai.
Terhadap hasil yang diumumkan KPU tadi malam.
Sikap dari partai politik pengusung Pak Ganjar Mahfud menegaskan bahwa proses pemilu belum selesai.
Dalil yang kami sampaikan sangat jelas.
Yang mana kita ketahui terjadinya suatu skandal yang luar biasa.
Soal gugatan yang diajukan pasangan Anies Mohaimin dan Ganjar Mahfud.
Pihaknya melayani masyarakat pencari keadilan, tak terkecuali dalam sengketa pemilu.
Kita ini kan badan peradilan yang nggak boleh terlalu aktif, toh Mbak.
Orang mau datang, mau mencari keadilan ke sini ya silakan.
Kalau tidak ya kemudian tidak perlu menghimbau-menghimbau.
Tapi pada prinsipnya ya kalau mereka datang ya kami siap untuk melayani.
Gugatan sengketa pemilu melalui Mahkamah Konstitusi menjadi jalan pencari keadilan peserta pemilu.
Publik pun berharap Mahkamah Konstitusi bisa mengembalikan kepercayaan melalui putusan yang adil.
Fedriska Ananda sudah bersiap dengan laporan langsung di Mahkamah Konstitusi pada siang hari ini.
Rizka, jam berapa rencananya untuk tim Ganjar Mahfud ini akan mendaftar ke Mahkamah Konstitusi?
Apakah sudah ada informasi lebih lanjut ya?
Ya, selamat siang Sisko dan juga saudara.
Sejauh ini informasi yang kami dapatkan dari Deputi Hukum ataupun tim hukum dari Paslon Ganjar Mahfud ini.
Diinformasikan bahwa tim hukum akan mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi.
Untuk mendaftarkan gugatan terkait dengan sengketa pemilu.
Ini informasinya pukul 5 sore nanti.
Namun hingga kini kami juga masih menunggu apakah ada update-update terbaru terkait dengan pendaftaran gugatan sengketa pemilu ini.
Namun Sisko dan juga saudara, sebagaimana kita ketahui juga bahwa sebelumnya ini juga Timnas Amin.
Sebelumnya juga sudah melaporkan ataupun mendaftarkan gugatan sengketa pemilu kepada Mahkamah Konstitusi.
Ini pada hari Kamis tanggal 21.
Dua dari ketiga paslon ini mendaftarkan terkait dengan gugatan sengketa pemilu.
Dan kemudian hingga saat ini kita juga masih menanti begitu terkait dengan kedatangan tim hukum dari Ganjar Mahfud.
Apakah akan datang nanti tepat pukul 5 sore nanti atau akan lebih cepat, ini kita masih menunggu, Sisko.
Ya, informasi masih jam 5, tapi apakah sudah ada kisi-kisi ataupun juga komunikasi dengan tim hukum, Rizka dan Rizka?
Apa saja kemudian bukti yang dan juga siapa saksi yang akan didaftarkan oleh tim Ganjar Mahfud ini?

Rizko, tentu terkait bukti dan juga saksi ini sudah dipersiapkan oleh tim hukum Ganjar Mahfud.
Namun kami memang masih belum mendapatkan informasi detail mengenai hal tersebut.
Namun yang jelas kemarin juga sudah disampaikan oleh tim hukum dari Ganjar Mahfud.
sebetulnya ada dua hal yang menjadi sorotan ataupun bisa dikatakan high clique begitu dari laporan tim ganjar mahfud
dimana ini terkait dengan kecurangan pemilu yang memang sebelumnya sudah sering diungkapkan oleh tim hukum dari ganjar mahfud
Di mana ini terkait dengan kecurangan pemilu yang memang sebelumnya sudah sering diungkapkan oleh tim hukum dari Ganjar Mahfud.
Yang mana ini adalah terkait dengan dugaan keterlibatan pejabat publik dan juga aparatur negara.
Dan kemudian intervensi kekuasaan melalui politisasi dan bansos.
Dan kemudian kriminalisasi terhadap aparat pelaksana desa.
Nah, inilah kemudian dua garis besar ataupun inti dari laporan yang akan disampaikan oleh timnas, maksud kami tim hukum dari Ganjar Mahfud.
Ini terkait dengan kecurangan-kecurangan pemilu yang diduga terjadi ketika pelaksanaan pemilu 2024.
Memang dari timnas, maaf maksud kami dari tim hukum Ganjar Mahfud ini mengatakan tidak ingin menang begitu terkait dengan gugatannya.
Namun ini adalah terkait dengan edukasi mengenai kondisi demokrasi Indonesia saat ini.
Harapannya adalah tentu demokrasi Indonesia menjadi lebih baik, itu yang disampaikan dari tim hukum Ganjar Mahfud. Sisko.
Baik, dua dari tiga paslon peserta Pilpres 2024 ini sudah akan melakukan ataupun juga
Pelaporan nantinya untuk sidang sengketa pemilu.
Terima kasih atas laporan Anda, Fedriska Ananda, yang melaporkan langsung dari Mahkamah Konstitusi.